Ini anak siapa?
Aku bantu ya, Bu. Ah, sini aku bantu.
Terima kasih banyak ya, Nak Mirza.
Nak Mirza baik sekali sama keluarga kami.
Kami sampai tidak tahu bagaimana harus membalasnya.
Gak usah dibales, Bu.
Aku senang kok ngelakuin ini semua buat Intan, buat ibu sama buat Naila.
Om Mirza emang om yang
Paling baik di seluruh dunia.
Seandainya Ibu Intan sama Naila.
Tahu kalau aku penyebab semua penderitaan yang dialami mereka.
Kalian pasti gak akan berterima kasih seperti ini.
Kalian pasti akan membenci aku.
Bu, aku pamit ya, Bu, ada urusan.

Aku tahu apa yang aku lakukan ini belum cukup buat menebus semua dosa-dosaku, ya Allah.
Tapi aku mohon ya Allah.
Aku mohon ampunanmu ya Allah.
Aku benar-benar menyesali semua perbuatanku pada Naila, ya Allah.
Cinta itu sudah membutakan aku, ya Allah.
Hingga aku tidak berpikir panjang.
Ampunilah segala dosa-dosaku, ya Allah.
Berikanlah kebahagiaan kepada keluarga ini, ya Allah.
Sudah terlalu banyak penderitaan yang mereka alami atas perbuatanku, ya Allah.
Aku akan selalu berusaha untuk membahagiakan kalian.
Dan aku akan selalu ada buat kalian.
Di batas keraguan.
Yang coba sekarang pakai tangan dua.
Eyang, sekarang Eyang coba ke bawahin tangannya.
Ke sini yang tangannya.
Namun ku
Eyang, terus Eyang.
Eyang, sekarang Eyang coba ya dua tangan.
Eyang pasti bisa. Haruskah ku pergi darimu? Hore!
Eyang bisa. Alhamdulillah ya, Eyang. Hidup kita semakin membaik. Aku udah bisa sekolah. Eyang dapat kursi.
Roda, terus Mama dapat pengobatan. Iya, alhamdulillah. Ini semua berkat doa-doa kamu. Doa anak yang
Solehah. Jadi Allah mengabulkan semua permohonan kamu. Yang bersyukur sekali.
Bu, iya Bu, aku bosan di kamar, makanya aku masak.
Udah lama juga kan, Bu, aku nggak masak.
Aku belum pernah melihat kondisi Naila sebaik ini.
Dia seperti orang normal.
Ini semua mungkin berkat doa Intan.
Ini anak siapa?
Di batas keraguan.
Keyakinan.
Ketulusan.
Sungguh adanya. Anak mama sayang.
Oh, mengapa, mengapa?
Kau tak mengerti halusnya perasaan.
Kau goreskan keraguan.
Namun ku menyayangimu.
Walau hilang percayaku.
Biar cinta menuntunku untuk.
Kamu udah besar.
Kamu ke mana aja, sayang?
Kenapa Mama selalu cari Tiara?
mengapa kau tak mengerti
Mengerti halusnya perasaanku.
Kau goreskan keraguan. Namun ku menyayangimu.
Hilang percayaku.
Sejak melahirkan Intan.
Naila memeluk dan menciumnya seperti itu.
Hanya Tiara yang dia ingat.
Hati dan pikirannya.
Hanya ada tiang.